Duit yang Om Anwar kasih, kagak cukup. Gimana dong?
Ya udah, kalau nggak cukup, ngapain juga ke toko ini?
Lu jangan keras-keras ngomongnya, malu dong sama sales yang itu.
Nanti disangkanya kita kagak mampu.
Yaudah deh, Abi ke toilet dulu.
Gue jadi malu deh.
Ya tante kan ada Abi.
Kok malah aku yang disuruh?
Halo, Tante. Bego.
Lu ngapain lu ngasih-ngasih telepon ke gue?
Jadi gue yang disuruh jagain dia, tau nggak?
Gue juga nggak tahu.
Mendingan Abi jagain gajah kali, Ton, daripada jagain dia.
Sama gue juga.
Jangan bandel ya, Preti. Ah, Mami! Mami! Aduh, mampus deh kalau sampai gue berduaan sama dia. Bisa mati dia, Abi.
Eh, lu pikir kamar gua tempat dugem apa?
Tahu nih anak bandel banget sih lo.
Ih, sengak banget lo.
Kalau mau kenalan gak usah kedap-kedip gitu deh.
Kenalin ya, nama gue Tita.
Oke deh Tita ya.
Gitu dong, kan enak.
Kevin, udah dulu ya.
Mung kalau saumpamanya pulangnya kemaleman kek, apa kesubuhan kek.
Ketok aja kamar aye ya.
Bener dah, kita kagak terganggu.
Tapi jangan ngorok lagi ya.
Janji deh, kita ngoroknya pakai perasaan.
Oke, yuk dadah Kevin.
Kevin, jangan lupa ya.
Kemalaman apa kesubuhan?
Dari mana lu?
Gue gak ke mana-mana, gue di sini aja.
Eh, lo tidur di mana lo?
Di kamarnya dia.
Tidur di kamar si Ani.
Iya, semalaman gue mikir-mikir.
Siapa sih sebenarnya gue? Tapi.
Gue
Nggak ingat juga.
Ya udah sampai pagi.
Cuma kamar dia doang yang buka.
Gue dulu sempat ada skandal sama dia.
Skandal? Eh, siapa yang bilang?
Lu mau aja dibohongin sama dia.
Si Ani tuh baru kerja di sini pas lu cabut ke Amerika, atau enggak?

Untung pas dia minta cium gua nggak ngasih.
Makanya lu tuh jangan mau dibego-begoin ya.
Kan gue udah bilang sama lo.
Di sini semua orang gila.
Kecuali gue sama lo.
Tapi oh, kalau masalah utang yang lu ke gua tuh benar, tuh benar.
Emang berapa sih utang gue?
Ya, si Deti, sejuta doang mah murah bagi lu mah, ya nggak?
Tapi kalau sampai sore gue nggak ingat juga, gue kasih deh.
Meskipun lagi amnesia ya.
Iya, Tita nanti kan ya mau ke mall sama Abi dan Aa Tony.
Iya, Om. Jadi syaratnya duit, Om.
Tony, kalau mau beli, beli aja. Tapi capek nih muter-muter terus di sini.
Iya deh, aku yang ganteng. Sana.
Abi, ternyata Bi di sini alat-alat fitnessnya mahal, Bi.
Duit yang Om Anwar kasih, kagak cukup. Gimana dong?
Ya udah, kalau nggak cukup, ngapain juga ke toko ini?
Lu jangan keras-keras ngomongnya, malu dong sama sales yang itu.
Nanti disangkanya kita kagak mampu. Lu gimana sih?
Yaudah deh, Abi ke toilet dulu.
Dasar, gue jadi malu.
Iya, ke mall.
Tapi Y harus ganti rugi sama Ik.
Kerugian? Kerugian apaan?
Anak Yei si Tita sudah morotin Eke.
Enak aja. Dengerin ya, sudah jadi kewajiban Ye untuk ngasih duit sama keponakan Ye.
Untuk memberi jajan anak Ye, bukan Eke.
Dan gak mau tahu.
Pokoknya Ike mau pulang aja.
Kalau nanti anak Eke itu pulang, Iye harus kasih tahu dia.
Kalau Eke cari dia dan dia harus tahu telepon Eke.
Y Anwar. Dah.
Makannya jangan banyak-banyak ya. Lo.
Gak apa-apa kok, A, asal AA Tony yang nyempelin. Ih, ogah. AA!
Aduh, baik sih, baik.
Kok kamu gak pernah kelihatan lagi sih di kampus?
Ah, masa sih aku ada terus lagi di kamus.
Kamu aja nggak pernah lihat aku kali.
Jujur loh, Ton.
Aku jadi kangen banget gitu deh sama kamu.
Aku juga pengen nonton bareng lagi sama kamu.
Terus abis itu dingdong deh.
Aduh, cantik banget.
Ntar kita diurusin sama dia.
Adik kamu?
Mau ke mana?
Cium aku dulu dong.
Aduh. Pokoknya gue nyerah. Gue mau bilang sama Om Anwar, gue udah gak kuat jagain lu berdua. Ah.
Ya udah, kalau Tony nggak mau jagain kita berdua nggak apa-apa.
Kalau Tony mau cuma jagain Abi doang, berarti Tita itu harus kita kembaliin ke rumah orang tuanya.
Eh, lo jangan macem-macem ya.
Mau gue ceburin ke comberan apa?
Dan kalaupun Antoni mau ngejagain satu orang, orang itu adalah gue.
Oh, lu berdua tuh bikin kepala gue puyeng tau gak?
Dua-duanya gue masukin ke sumur nih.
Waduh, belum berubah wujud juga nih anak.
Eh, Bi, kenapa si Kevin lu pukul?
Hei, dia itu bukan Kevin, dia itu Bim Bim.
Vin, lu udah gak amnesia lagi, Vin.
Eh, ini siapa?
Tita, sepupunya Abi.
Tidak.
tidak ini siapa
tidak ini siapa